Nah, cardistry adalah istilah dalam bahasa Inggris yang menggabungkan dua kata.
Kayak Cyrus Margono atau kemudian yang Audero gitu kan.